Sejumlah purnawirawan TNI di Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menyatakan dukungan kepada calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Mereka yakin dukungan keluarga serta organisasi Purnawirawan.
Akan memberi insentif elektoral yang besar kepada upaya pemenangan Prabowo Sandi.
Mendapat dukungan dari Purnawirawan se-Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Deklarasi ini dipimpin mantan Gubernur Jawa Tengah,
Sejumlah nama Jenderal Purnawirawan kondang lain yang muncul dalam deklarasi ini.
Di antaranya adalah mantan Kasat Tiasno Sudarto.
Dan mantan Menko Polhukam di era awal pemerintahan Jokowi, Tejo Edi Purdiyatno.
Untuk jenderal-jenderal semacam ini.
Apalagi yang dicari?
Tapi kita tidak rela melihat negara dalam keadaan tidak benar.
Sementara itu para purnawirawan ini yakin.
Suara mereka akan menjadi insentif elektoral yang besar.
Dalam upaya memenangkan Prabowo Sandi.
Kami melihat cukup besar ya.
Kan tidak hanya internal atau tidak hanya pribadi Purnawirawan.
Tetapi keluarganya, anaknya, tetangga, dan sebagainya.
Ini akan menjadi besar.
Tejo Edi menambahkan.
Suara Jenderal Purnawirawan ini juga didukung oleh berbagai organisasi Purnawirawan TNI se-Indonesia.
Tejo Edi menghormati bila ada purnawirawan TNI yang mempunyai pilihan politik berbeda.
Tim Liputan CNN.
Daerah Istimewa Yogyakarta.